Yang menjadi sorotan di Kompas Siang pada hari ini, Saudara,
Aksi juru parkir liar yang meminta uang parkir sebesar Rp150.000 kepada seorang pengendara.
Di depan Masjid Istiqlal Jakarta Pusat ramai diperbincangkan di media sosial.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Juga meminta Dinas Perhubungan DKI Jakarta segera menindak tegas juru parkir liar.
Ya masa 150 sih? Pak, ini biasa, Pak, di sini. Masa
Kalau memang Bapak memang belum pernah, Bapak baru sekali ini memang Ya, tapi masa 150 sih? Biasanya ada uang kebersihan, uang apa ini enggak, kita minta 150 bersih, Pak.
Video aksi juru parkir liar yang mematok tarif parkir sebesar Rp150.000 kepada seorang pengendara.
Ramai menjadi perbincangan warganet.
Diketahui, aksi nekat juru parkir liar tersebut terjadi di depan Masjid Istiqlal, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Gak ada manfaatnya kalau ini berdebat.
Pengendara yang menolak untuk membayarkan tarif fantastis tersebut
Sempat terlibat perdebatan sengit dengan sejumlah pria yang diduga juru parkir liar.
Bahkan, juru parkir liar mengaku ada pihak yang bertanggung jawab.
Meski tempat parkir tersebut merupakan area parkir liar.
Meski belum diketahui pasti kapan peristiwa tersebut terjadi,
Namun hingga Minggu sore terpantau masih ada saja pengunjung.
Yang dikenakan biaya parkir fantastis dari 30.000.
Rp50.000.
Dimintain 100 ribu. Terus cepet.
50.000, terus saya debat lah kan sama yang kata.
Baju ruangan kotak-kotak gitu kan. Dia ngeras bang, minta.
Dongker ini datang kan ngomongnya agak.
Kita ngomong ikhlas nggak, Bu, kata dia gitu. Dikasih karcis nggak, Bu? Enggak. Enggak. Enggak. Mungkin kiranya kita, emang kita udah tahu lah Mas bakal minta parkir kayak gini kan, cuman nggak expect sampai 50 kayak gitu atau 100 ribu. Itu tapi Ibu sering ke sini atau gimana? Belum. Baru. Belum.
Menanggapi aksi juru parkir liar yang memeras pengendara dengan tarif parkir yang mencekik,
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono bilang,
Sudah meminta Dishub untuk menertibkan secara manusiawi.
Pengganti bagi para juru parkir liar ini pun akan dibahas.
Saya sudah minta Dinas Perhubungan dengan Trantib untuk melakukan penertiban secara manusiawi ya.
Tetapi jangan meresahkan masyarakat.
Masyarakat ingin bekerja membangun ekonomi Jakarta.
Katanya mereka akan diberikan pekerjaan pengganti, nah ini seperti apa Ya nanti dibahas.
Pekerjaan penggantinya seperti apa? Sudah ada bahan.
Nanti dengan Dinas Tenaga Kerja kan kita bisa pikirkan. Ya.
Sebelumnya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Juga telah meminta Dinas Perhubungan DKI Jakarta menindak tegas juru parkir liar.
Pungli terus-terusan terjadi, kami langsung terhubung dengan Dinas Perhubungan.
Dan memastikan oknum tersebut segera ditindak. Dan.
Kebetulan kalau wisata religi di Istiqlal ini kan sedang kita siapkan.
Apalagi nanti Paus katanya akan mempertimbangkan untuk mengunjungi Istiqlal dan Katedral.
Dua wisata religi yang memang kita sangat dorong di Jakarta.
Dan ini jangan sampai terulang kembali.
Dan kita akan berkoordinasi dengan aparat hukum untuk praktek-praktek premanisme dan pungli liar yang ada dengan.
Biaya parkir segitu tinggi itu segera ditindaklanjuti.
Bukan hanya itu, Kemenparekraf juga akan berkoordinasi dengan aparat keamanan untuk memberantas praktik premanisme.
Hingga pungli, terutama di kawasan wisata religi seperti Masjid Istiqlal. Tim Liputan.